Bagus dengan kakak deh. Semua obat itu gak ada yang manis. Semuanya itu pahit, Bagus.
Memangnya kamu gak mau sembuh ya? Kamu mau tetap terus sakit-sakit begini?
Ya udah bagus. Sekarang kamu bayangin kalau di depan kamu itu ada ibu ya.
Kebetulan kalau di daerah sini ada tempat fotokopi, Pak? Ada cuma satu. Lagian udah tutup.
Jam segini, Pak. Lebih baik fotokopi di kota aja.
Pikir bisa mainin aku. Percuma. Kamu punya satu jalan keluar. Aku punya 1000 cara ngegagalin.
Pak. Assalamualaikum. Alhamdulillah, Poppy. Sebentar lagi kamu bisa tinggal sama ibu.
Ibu ya, Nak. Ibu akan buktiin sama kamu kalau ibu nggak akan bikin kamu sengsara.
Aku yakin pasti ada jalan untuk kamu berkumpul lagi dengan anak-anak kamu.
Aku yakin doa-doa kamu insya Allah.

Amin, Pak.
Hampir aja celaka.
Murti, kamu gak apa-apa kan?
Apa, Pak? Kamu tunggu sebentar ya.
Bannya bocor lagi.
Udah malem, jalanan sepi.
Pecah ban ya, Pak?
hai kamu tunggu disini sebentar ya
Bentar ya, bentar. Nih.
Kamu tolong senterin aja ya.
Gavin, maaf banget ya, Pak. Gara-gara Bapak nemenin saya ke sini, Bapak jadi
Repot kayak gini.
Gak apa-apa, Murti.
Lagian juga kan.
Siapa juga yang mau pecah ban?
Di lingkungan kayak gini.
Nih, kakak udah tebus obatnya.
ini kakak udah tebus obatnya
Ada yang manis. Semuanya itu pahit, bagus.
Yang udah bagus.
Kalau di depan kamu itu ada ibu ya.
Sekarang Bagus anak pinter.
Tapi sebelum minum obat,
Kita baca doa dulu.
Ya Allah, angkatlah penyakit anak ibu dan berikanlah anak ibu kesehatan dan juga kesembuhan.
Sekarang buka mulutnya yang besar.
Wah, pinter banget anak ibu.
Ibu mana, Kak? Kok nggak ada?
Ibu emang gak ada, Bagus.
Tadi yang nyuapin kan ibu.
Bagus. Kamu harus pinter dong minum obatnya.
Biar nanti kalau kamu sembuh, kita bisa ketemu sama ibu.
Kalau nggak ketemu ibu lagi gimana?
Bagus nggak mau tidur di gerobak terus.
Udah bagus, sekarang kan udah malam.
Mendingan kamu tidur aja ya.
Nanti kalau kamu begadang malah tambah sakit.
Biasanya sih setelah minum obat malam, besok paginya malah jadi sehat.
Sekarang kamu tidur ya.
Jangan pergi deh.
Kasian Bagus, dia lagi tidur.
Nanti kalau aku pergi, malahan dia bangun.
Aduh, rese nih.
Kapten hilang ke mana ya?
Dia kan bandel sama aku. Masih punya utang sama aku.
Itu kan Tante Yulia. Pasti dia ke sini mau nangkep aku.
Lihat sini lagi, Om.
Kabur kamu.
sally jangan kemana mana kamu